Perkawinan usia dini adalah pelanggaran dasar hak asasi anak.
Perkawinan usia dini membatasi hak anak-anak atas pendidikan, kesehatan, penghasilan.
Keselamatan kemampuan dan juga membatasi status dan peran anak.
Dari sisi kesehatan sendiri, perkawinan usia dini ini bisa berdampak sangat buruk.
Karena anak belum memiliki kesiapan organ tubuh untuk mengandung dan juga melahirkan.
Jadi kalau misalnya kita lihat bahwa tidak hanya secara fisik, tapi juga secara mental.
Jadi mental ini bisa berdampak tingginya kasus atau angka perceraian, kemudian bahkan KDRT.
Kalau untuk fisik sendiri tidak hanya untuk ibu ya, ini membahayakan.
Tapi juga untuk anak, salah satunya anak bahkan bisa lahir prematur atau berat badan lahir itu rendah.
Kita akan lihat di tahun 2020 beberapa ada sedikit kasus.
Pernikahan anak dini gitu ya di Indonesia yang pernah terjadi dan juga sempat menjadi kontroversi.
Saya ajak Anda kita ke tanggal 10 Oktober 2020, baru beberapa bulan yang lalu.
Jadi kasusnya ini ada di Nusa Tenggara Barat, tepatnya di Lombok.
Jadi seorang gadis usianya masih 15 tahun ini menikah dengan lelaki berusia 17 tahun.
Di mana Pemkab Lombok Tengah ini menduga bahwa pernikahan dini terjadi.
Karena kurang perhatian dari orang tua.
Jadi orang tua juga harus terus mengawasi anaknya, apalagi kalau di usia-usia ABG itu kan ya.
Usia usia yang labil, mungkin kasmaran dan sebagainya.
Jadi harus terus mengawasi perkembangan anak.
Berikutnya di bulan sebelumnya masih di tahun 2020 12 September.
Ini juga terjadi masih case-nya atau kasusnya di Nusa Tenggara Barat.
Ini usia mempelai wanita atau gadis ini berusia 12 tahun.
Kemudian pria 15 tahun.
Ini pasangan remaja yang bersekolah SMP.
Tepatnya Madrasah Sanawiyah.
Lalu berikutnya masih di tahun 2020 di 30 Juni.
Tepatnya di Pinrang, Sulawesi Selatan.
Ini juga ada kasus yang menghebohkan.
Ketika saat itu pria berusia 44 tahun.
Jadi ini umurnya hampir 4 kali lipat dari usia.
Wanita yang berusia 12 tahun.
Meskipun sempat ditolak dua kali oleh keluarga perempuan.
Jadi lamaran si pria yang umurnya 44 tahun ini.
Akhirnya pun diterima dengan mahar 20 juta rupiah.
Jadi kalau misalnya kita lihat case-case pernikahan dini itu.
Yang menyebabkan beberapa di antaranya karena faktor budaya dan juga sosioekonomi ya.
Lalu berikutnya di tahun 2000.
Ini juga terjadi kasus pernikahan dini.
Dua bocah berusia 12 tahun yang masih duduk di kelas 6 SD.
Jadi usianya sama-sama 12 tahun.
Meskipun diimbau untuk tidak menikahkan anak karena masih di bawah umur.
Orang tua mereka tetap kekeh menikahkan anaknya di hari yang sudah ditentukan.
Lalu di Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Jadi pasangan berusia 15 dan juga 14 tahun.
Dua-duanya mengajukan permohonan untuk menikah ke KUA setempat.
Namun sempat ditolak.
Katanya karena dinilai memang belum cukup umur pastinya.
Nah, pasangan ini menggelar acara resepsi pernikahan pada 1 Maret 2018.
Alasan pernikahan ini cukup unik nih.
Karena sang perempuan atau mempelai wanita ini katanya takut tidur sendirian.
Jadi ibunya sudah meninggal dunia.
Kemudian ayahnya sering berada atau bekerja.
Di luar daerah sehingga dia mengharuskan dia itu tinggal sendirian.
Jadi takut tidur sendirian.
Makanya pengen nikah cepat-cepat.
Lalu berikutnya kita lihat di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ada seorang siswa SMK juga berusia 18 tahun.
Ini menikah bukan dengan satu wanita.
Bukan dengan satu gadis.
Tapi dua gadis sekaligus.
Usianya 16 tahun.
Jadi pernikahan yang pertama itu digelar pada 15 September.
Kemudian akad nikah berikutnya dengan gadis yang kedua ini dilaksanakan pada 11 Oktober.
Jadi hanya selang kurang lebih satu bulan.
Nah, kedua remaja ABG ini yang dinikahi oleh pria ini.
Ini ketahuan sudah hamil sebelum nikah. Ya.
lalu berikutnya di tahun dua ribu sembilan belas
2020 di Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.
Ada juga seorang pria usianya 18 tahun.
Pria 18 tahun menikah lagi-lagi dengan dua wanita sekaligus dalam waktu yang bersamaan.
Kalau tadi kan sebelumnya ada jeda tuh 1 bulan ya.
Kalau ini nikahnya di hari yang sama.
Usia mempelai wanitanya 16 dan 17 tahun ya.
sembilan belas dan tujuh belas tahun
Jadi pernikahannya berlangsung 26 Desember 2020.
Lalu awalnya orang tua mempelai tidak menyetujui rencana ini.
Namun belakangan mereka justru memberikan restu.